Sementara itu, puluhan warga dan kerabat mengiringi proses pemakaman salah satu korban Lion Air JT610 PKLQP Arief Yustian di TPU Rawapanjang Bojonggede, Bogor, Jawa Barat pada Sabtu sore.
Sementara itu, menanggapi soal hak santunan tanpa manifest maskapai, pihak perusahaan Sky Pacific menyatakan akan menanggung penggantiannya dan berencana merekrut adik korban menjadi karyawan.
Pemakaman salah satu korban Lion Air JT610, Arief Yustian di TPU Karanganyar, Desa Rawapanjang, Bojonggede, Bogor, Jawa Barat, Sabtu sore 10 November diiringi puluhan warga dan kerabat kerja korban.
Sejumlah anggota direksi perusahaan PT Sky Pacific juga ikut mengantar jenazah korban ke liang lahat.
Mereka melepas kepergian pemuda 20 tahun itu dengan doa.
Dan rasa duka yang mendalam.
Adapun menanggapi soal hak santunan tanpa manifest maskapai.
Pihak perusahaan PT Sky Pacific menyebut akan mengganti tanggungan santunan.
Selain itu, pihak perusahaan berencana merekrut adik korban menjadi karyawan di perusahaan tersebut.
Sebelumnya nama Arief Yustian tak ada dalam manifest maskapai Lion Air.
Saat pemberian santunan bagi korban akan diurus.
Arief Yustian diketahui berangkat menggantikan tugas rekannya bersama dua anggota tim konsultan lain.
Untuk mengambil sampel tanah di perkebunan Bangka Belitung.
Naas, ketiganya ikut menjadi korban tragedi jatuhnya pesawat Lion Air 29 Oktober lalu.
Muhammad Juanda, Bogor.